Penerapan PPKM darurat sebagai jurus pemerintah pusat mengendalikan pandemi di tengah serangan varian Delta diperluas ke sejumlah daerah di luar Jawa dan Bali.
Angka keterisian rumah sakit dan tingkat penambahan kasus menjadi beberapa indikator penentu dalam menetapkan suatu daerah harus memberlakukan PPKM darurat atau tidak.
Apa yang akan dilakukan sejumlah kota di luar Jawa Bali pada penerapan PPKM darurat besok?
Bagaimana memastikan semua aturan dapat berjalan dan juga diawasi dengan baik.
Saya akan tanyakan langsung ke tiga wali kota yang akan memberlakukan PPKM darurat besok sesuai dengan instruksi dari pemerintah pusat.
Ada Pak Bobi Afif Nasution, Wali Kota Medan, Pak Hendri Septa, Wali Kota Padang, Sumatera Barat, Pak Rahmat Mas'ud, Wali Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Selamat malam Pak Bobi, Pak Henry, Pak Rahmat Masud, apa kabar?
Baik, alhamdulillah sehat, selamat malam. Ya.
Selamat malam, terima kasih Bapak-bapak sudah meluangkan.
Waktu bergabung dengan Newscast pada malam hari ini untuk kita tanyakan soal pemberlakuan PPKM darurat dan juga sebagai informasi kepada publik.
Saya akan mulai dari Pak Hendri Septa dulu, Wali Kota Padang.
Pak Henry, yang saat ini berjalan kan sebetulnya di Padang adalah PPKM Mikro ya.
Baru kemudian besok adalah PPKM darurat.
Nah, menuju atau proses di switch menjadi PPKM darurat ini bagaimana?
Apa yang harus disesuaikan, yang dipersiapkan oleh Pemkot di Padang, Pak?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam seluruh pemirsa CNN Indonesia di mana saja berada.
Selamat malam Mas Reinhardt dan juga Bapak Wali Kota, Pak Bobi dan Pak Rahmat.
Kota Padang sesuai dengan instruksi Mendagri nomor 17 tahun 2021 sudah melaksanakan PPKM diperketat semenjak tanggal 8 Juli yang lalu sampai tanggal 20.
Dan kita sudah mengeluarkan surat edaran.
Pemko Padang untuk warga Kota Padang agar juga mentaati aturan yang telah diberikan kepada kita.
Nah, pada kesempatan ini kami perlu menjelaskan bahwa Kota Padang itu dari 4 hari yang lalu sudah memberitahukan masyarakat untuk mematuhi aturan yang telah diberikan kepada kita.
Dan tentu ya dari beberapa hari pantauan kami.
Banyak masyarakat yang belum siap, banyak yang menolak ya.
Dan tentu ini kita akan terus dan terus melakukan sosialisasi dan melakukan penerapan PPKM ini.
Sampai besok itu rencananya kita akan berkoordinasi dulu dengan pemerintah provinsi, Mas.
Jadi kita akan diundang untuk rapat bersama gubernur dan juga Kopimda Provinsi Sumatera Barat untuk bagaimana mensinergikan dengan kota-kota lain.
Jadi kita harus sinergikan dulu.
Dengan kota-kota penyangga yang ada di sekeliling Kota Padang, seperti Kota Pariaman, Kota Solok, dan juga Kabupaten Pesisir Selatan.
Ini adalah pintu ya, pintu masuk mereka karena Kota Padang adalah penghubung.
Nah, kalau seandainya kita menerapkan tanpa ada koordinasi, kita khawatir nanti masyarakat nggak siap, Mas.
Karena kita juga sekarang ini lagi menerapkan PPKM diperketat.
Baik, Pak Henry, apakah karena kemudian masih menunggu koordinasi dulu sehingga tadi kami dapat informasi.
Dari koresponden kami di Padang, belum ada gambaran akan seperti apa kemudian PPKM darurat diberlakukan.
Dalam arti begini, apakah akan ada penyekatan, penutupan pintu masuk, atau lain sebagainya?
Apakah memang masih menunggu rapat besok dulu, Pak, atau seperti apa?
Jadi memang betul kita menunggu dulu arahan dari pemerintah provinsi.
Biar nanti ada sinergisitas antar satu kota dengan kota lain di dalam Provinsi Sumatera Barat.
Nah, kita tidak mau tidak ada koordinasi ini.
Kalau memang nanti ada penyekatan, warga kota Pariaman atau kota-kota lain yang mau masuk ke Kota Padang.
Kalau tidak diberitahu mereka kaget, Mas.
Nah, gitu loh.
Jadi kita mengharapkan pemerintah provinsi untuk bisa mengkoordinir seluruh 19 kota kabupaten.
Yang akan nanti diarahkan.
Pemberlakuan dari PPKM darurat di tiga kota yang ada di Provinsi Sumatera Barat ini.
Baik, dari Anda saya ke Pak Bobi Afif Nasution, Wali Kota Medan.
Seperti apa kemudian Kota Medan besok akan memperlakukan PPKM darurat?
Kabarnya sudah ada uji coba hari ini terhadap beberapa jalan penyekatan.
Tapi masih belum maksimal karena masih banyak yang berusaha untuk mencari jalan-jalan tikus ya.
Nah, bagaimana upaya untuk menekan celah-celah pelanggaran itu tidak terjadi untuk besok, Pak?
Terima kasih Bang Renha.
Bapak.
Wali Kota Padang, Pak Henry.
Dan Bapak Wali Kota Balikpapan Pak Rahmat.
Memang pemerintah Kota Medan.
Sebelum hari Senin besok diberlakukan PPKM darurat.
Kami sudah masuk di salah satu kabupaten kota yang menerapkan PPKM pengetatan.
Oleh karena itu dari hari Jumat kemarin.
Kami sudah melakukan rapat koordinasi dengan pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Beserta seluruh Forkopimda Provinsi dan Forkopimda pemerintah Kota Medan.
Dari hari Jumat, Sabtu,
Dan tadi finalnya di hari Minggu sudah kami rapatkan.
Sudah final bagaimana penerapan PPKM darurat dimulai dengan hari Senin nanti.
Namun sebelumnya selama masa PPKM pengetatan.
Memang kami sudah ada melakukan penutupan beberapa ruas jalan masuk ke Kota Medan.
Dan di inti kota Medan.
Totalnya hari ini ada 18 titik yang akan kami lakukan pengetatan.
Atau akan ada.
Kami lakukan penyekatan.
Titik di pintu masuk Kota Medan yang berbatasan langsung dengan Binjai dan Deli Serdang.
Dan 13 titik di inti Kota Medan.
Nah, ini yang hari ini memang setelah kita sepakati perbedaan antara PPKM mikro pengetatan dan PPKM darurat.
Tiga hari ke depan mulai dari hari Senin.
Selasa dan Rabu memang teman-teman di lapangan kami sepakati masih untuk.
Ada aturan-aturan yang selama ini perbedaan antara PPKM pengetatan dan PPKM darurat.
Dan kita beri informasi apa apa saja yang diperbolehkan lewat.
Seperti tadi pekerja esensial dan pekerja kritikal.
Sudah kita sebarkan kepada para di lapangan.
Apa itu esensial dan apa itu kritikal.
Ini yang sebenarnya yang paling penting, yang paling inti agar tidak terjadi gaduh di lapangan pada saat terjadi penyekatan.
Dan untuk yang tadi disampaikan memang pintu masuk ke Kota Medan banyak sekali.
Ada jalan-jalan kecil yang memungkinkan untuk terjadinya lolos dalam penerapan penyekatan.
Oleh karena itu ada 13 titik tadi yang akan kami lakukan di inti Kota Medan.
Dan selain itu kami sudah sepakat beserta Forkopimda.
Provinsi dan Provinsi Sumatera Utara dan Forkopimda Kota Medan.
Akan melakukan door to door.
Door to door maksudnya langsung melakukan sosialisasi ke perusahaan-perusahaan yang esensial.
Nah, ini yang sudah kami sepakati mulai dari hari Senin nanti.
Memang tidak langsung kita lakukan penindakan atau teguran keras.
Akan kita berikan dulu sosialisasi.
Selama 3 hari.
Dan untuk tadi, sepertiga hari nanti mungkin akan kita terapkan di pintu-pintu masuk Kota Medan.
Dan di 13 titik sisanya.
Ini akan kita mungkin akan kita keluarkan surat STRP tadi untuk bisa mengeluarkan atau bisa lolos di pintu-pintu penyekatan.
Jadi Pak Bobi, setelah 3 hari nanti.
Kantor-kantor yang dianggap mungkin nanti melanggar PPKM darurat.
Apakah juga akan disidak seperti itu atau bagaimana sebagai bentuk ketegasan dari Pemkot?
Kita penindakan ini sebenarnya intinya adalah untuk mengajak ya Mas ya.
Inti dari PPKM darurat yang kami pandang.
Ini adalah bagaimana pemerintah daerah bisa benar-benar menerapkan 3T dengan baik.
Dan bisa mengajak masyarakat dalam menerapkan 5M.
Salah satunya adalah mengurangi mobilitas yang hari ini kita lakukan penyekatan-penyekatan.
Oleh karena itu sikap kita untuk melakukan tindakan ini memang untuk mengajak.
Mengajak masyarakat dan cara mengajaknya tentunya ada tahapan-tahapannya sampai dengan sampai penindakan.
Saya ke Pak Rahmat, Pak Wali Kota Balikpapan.
Kalau kita melihat data yang dikeluarkan oleh Kemenko Perekonomian ini, Pak Rahmat.
Kasus aktif 2.100 sekian per tanggal 7 Juli.
Ini mungkin angkanya sudah berubah.
PPKM darurat tentu harusnya akan lebih ketat, lebih maksimal.
Agar bisa menekan angka bor dan juga kasus aktif, Pak Rahmat.
Bagaimana penerapannya nanti?
Ya, terima kasih Bang Rehat, Pak Wali Kota Medan dan Wali Kota Padang.
Ya, alhamdulillah saya ingin menyampaikan juga di sini bahwa PPKM yang darurat.
Yang darurat kita lakukan dan tentunya sesuai dengan instruksi dari Pak Mendagri.
Dan kemudian juga kemarin juga.
Turun surat instruksi dari Bapak Gubernur.
Bahwa PPKM darurat di Balikpapan sudah ditetapkan.
Tentunya kami mengambil satu langkah-langkah yang tentunya.
Bagaimana kami bisa memutus mata rantai penyebaran COVID.
Yang begitu signifikan dalam akhir-akhir minggu ini.
Kemudian beberapa alternatif yang kita ambil. Jika ini.
Rumah sakit penuh, kita sudah mempersiapkan.
Langkah-langkah selanjutnya adalah juga mempersiapkan beberapa tempat untuk isolasi mandiri.
Ada kita memiliki wisma atlet kita yang sudah kita siapkan.
yang dalam waktu dekat ini juga
perlakuan dari ppkm
Yang dalam waktu dekat ini juga.
Perlakuan dari.
yang dalam waktu dekat ini juga
Seperti tadi kita sudah beberapa hari ini.
Kita sudah mengadakan pertemuan dengan Forkopimda untuk melanjutkan.
Untuk membahas dan tentunya juga untuk melaksanakan instruksi dari Pak Mendagri.
Baik, Pak Rahmat.
Kalau kemudian aktivitas masyarakat akan seperti apa nanti dibatasi?
Dalam gambaran PPKM darurat di Kota Balikpapan.
Agar kemudian kita juga bisa melihat akan seperti apa nanti ini diberlakukan.
Ya, kita sudah mengambil keputusan tadi bersama Forkopimda.
Bahwa kita akan berlakukan PPKM darurat di Kota Balikpapan.
Di antaranya adalah memperketat pintu masuk ke Balikpapan.
Karena kami dikelilingi dengan beberapa daerah kabupaten yang ada di Kalimantan Timur.
Pintu masuk dari Samarinda.
Termasuk dari Kabupaten Kukar dan PPU Penajam Pasir Utara.
Di mana perketat kami adalah wajib bagi warga yang masuk ke Balikpapan harus menggunakan PCR.
Dan minimal satu kali divaksin.
Itulah langkah-langkah kami untuk mengantisipasi.
Bukan berarti kami melarang warga luar untuk masuk Kota Balikpapan.
Tapi kami melakukan perketatan karena itu memang sudah diinstruksi dari Pak Mendagri itu sendiri.
Baik, menarik ya.
Jadi kalau saya lihat dari gambaran tiga kota ini.
Memang kurang lebih penerapannya tidak jauh berbeda.
Intinya adalah kemudian pengetatan dan juga ada pembatasan yang dilakukan dengan berbagai macam cara.
Kita harus break bapak wali kota.
Kita akan membahas soal vaksinasi di segmen berikutnya.
Seperti apa Anda bertiga sebagai wali kota menggenjot vaksinasi?
Di tengah PPKM darurat dan juga serangan varian Delta yang kian mengganas di sejumlah daerah.
Kita harus break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Dengarkan bagaimana gambaran yang akan diberikan.

36%. Strateginya apa ini, Pak Bobi, agar dalam PPKM darurat ini juga 3T dan juga vaksinasi tetap berjalan bahkan lebih maksimal? Baik, terima kasih Bang. Untuk vaksinasi di Kota Medan sendiri, Kota Medan hari ini memiliki target kurang lebih ada 1.900.000 yang harus kita lakukan vaksin. Karena jumlah penduduk kita ada 2.500.000 lebih dari hari ini.
Dan yang diperbolehkan memang bertambah dari 1.400.000 bertambah jadi 1.
Karena hari ini sudah dibuka beberapa luasan masyarakat yang sudah bisa divaksin.
Seperti ibu menyusui, anak-anak umur 18 sampai 19 tahun, dan pralansia.
Ini terus menjadikan penambahan jumlah yang bisa divaksin untuk masyarakat di Kota Medan.
Untuk hari ini warga Kota Medan yang sudah dilakukan vaksin.
Memang banyak cara-cara yang kami lakukan, bagaimana kita terus berkolaborasi.
Dengan seluruh
Forkopimda Kota Medan, dan seluruh stakeholder yang ada di Kota Medan.
Kami memiliki target satu hari bisa mencapai 10.000 per hari yang divaksin.
Yang terakhir kami berkolaborasi dengan Kementerian BUMN.
Itu kita laksanakan di ex Bandara Polonia yang bisa menampung lebih dari 6.000 per hari.
Untuk divaksin dalam satu tempat.
Tempat dan satu hari. Dan
Yang kita juga push untuk melakukan vaksinasi itu khusus di Medan bagian utara.
Karena berbatasan langsung dengan laut.
Pintu masuk Kota Medan laut dari pelabuhan.
Kita juga memfokuskan vaksinasi khusus di Medan bagian utara.
Khusus di Medan Belawan, ini bagaimana pekerja yang hari ini masih bisa melaksanakan kegiatan di sana.
Terus kita percepat lakukan vaksinasinya.
Seperti itu, Bang.
Kalau untuk bor potretnya sekarang berapa
Persen angkanya di Kota Medan, Pak Wali Kota Medan, Pak Bobi?
Bor di Kota Medan memang hari ini dalam hari ke belakang memang meningkat 10%.
Dari 37% yang ICU sekarang bisa mencapai 47%.
Dan yang isolasi 39 hari ini ada 49%.
Namun peningkatan ini.
Ya, memang penambahan kasus COVID memang selalu bertambah di Kota Medan.
Masih bertambah, kita rata-rata per hari ada 90 kasus positif di Kota Medan.
Namun juga salah satu penambahan kasus penambahan bor di Kota Medan adalah.
Beberapa rumah sakit yang ada di Kota Medan hari ini banyak menutup tempat tidur untuk COVID.
Karena itu kami sudah menegaskan bahwa jelas aturannya 30%.
Tempat tidur yang ada di masing-masing.
Rumah sakit itu wajib menyediakan tempat tidur untuk COVID.
Nah, ini yang terus kita tekan.
Bagaimana rumah rumah sakit bisa menyediakan tempat tidur di rumah sakitnya masing-masing.
Itu minimal 30%.
Ini yang terus kita tekan.
Pak Rahmat, bicara soal bor, tadi juga Anda mengatakan di Balikpapan bornya tinggi sekali.
Berapa tadi ya Pak? 100% apa?
Kalau saya tidak salah mendengar, intinya adalah di atas 95 mungkin.
Kondisinya sekarang bagaimana?
Faskes dan juga nakes di sana.
Terutama upaya untuk menekan agar dalam PPKM darurat ini.
Angka positifnya bisa berkurang.
Kemudian juga bor juga ditekan lebih maksimal lagi.
Ya, terima kasih Bang Renat. Ya, itulah.
Memang bor kita udah di ruang ICU memang udah 100%.
Dan kemudian untuk ruang isolasi kita itu sekitar 98%.
Kita mengedukasilah kepada masyarakat.
Betul-betul 5M tadi itu diterapkan.
Di samping kita juga memperlakukan PPKM darurat, ya tentunya juga kita mengimbau dan meminta.
Dan kita juga sudah sering mensosialisasikan.
Bahkan ada atau tidak adanya kemarin level 4 dan level darurat Kota Balikpapan.
Juga nggak ada putusnya untuk selalu mensosialisasikan kepada warga akan pentingnya protokol kesehatan yang kita lakukan.
Menekan perkembangan penyebaran COVID-19 di Kota Balikpapan.
Dan kita memang akuin Pak Bang Sehat bahwa kondisi Balikpapan mungkin sedikit berbeda dengan daerah-daerah lain.
Di mana Balikpapan ini merupakan pintu masuknya Kalimantan Timur.
Jadi tempat transit.
Jadi kita juga untuk mengadakan pembatasan yang begitu besar, begitu ketat terhadap warga kita sebelumnya.
Tapi karena pintu masuk ini orang keluar masuk itu juga menjadi salah satu penyumbang terbesar penyebaran COVID yang ada di Kota Balikpapan, Bang Ren.
Oke, jadi tantangannya juga semakin besar maksud Anda begitu Pak Wali Kota?
Ya, tantangan kita besar, kita sudah kasih kepada warga terhadap prokes kesehatan.
Tapi karena Balikpapan juga merupakan pintu masuk daerah daerah yang ada di Kalimantan Timur.
Itu yang menyebabkan juga salah satu penyumbang terbesar penyebaran COVID di Kota Balikpapan dan Reinhardt.
Oke, oke, menarik. Saya ke Pak Wali Kota Padang sekarang.
Pak Walkot di Kota Padang, Pak Henry, bagaimana vaksinasinya untuk yang Anda dapatkan?
Soal datanya seperti apa, karena yang kami tangkap baru 15,19% per tanggal 8 Juli dengan bor 70%.
Ya, baik. Terima kasih, Mas.
Kota Padang dengan jumlah penduduk 967 ribuan.
Kita ditarget untuk bisa mencapaikan target
Ribu sampai akhir tahun 2021 ini.
Memang per tanggal ini, tanggal 11 ini kita baru mencapai, tadi sudah tambah, Mas.
Sudah mencapai 16% ya, dengan jumlah 116 ribuan pasien ya atau penduduk.
Dan kita tentu berharap ya dalam waktu beberapa waktu ke depan kita akan genjot juga.
Sama dengan kota-kota lain yang melakukan hal yang sama.
Occupancy rate atau BOR 76% saat ini.
Jadi masih ada 26 lagi yang kita bisa siapkan.
Dan ini juga akan ada penambahan, Mas.
Khusus untuk Rumah Sakit Umum Daerah Kota Padang, kita sudah siapkan juga untuk kembali.
Karena dulu dia pernah menjadi rumah sakit umum penanganan COVID.
Dan awal tahun kembali ke rumah sakit umum daerah biasa.
Ada rencana kita akan kembalikan menjadi rumah sakit umum penanganan COVID lagi.
Dan ditambah dengan penambahan tempat tidur dari rumah sakit-rumah sakit lain, ya.
Mudah-mudahan ini bornya tidak terlalu tinggi ya dalam beberapa waktu ke depan.
Dan kita punya.
Cara-cara jitu dalam upaya meningkatkan apa namanya untuk pencapaian target.
Dari vaksinasi ini, Mas.
Caranya seperti apa, Pak?
Ya, salah satu dari inovasi yang di kelurahan yang kami lakukan adalah salah satu kelurahan di Kecamatan Padang Barat.
Yaitu mengajak semua warganya ya yang bisa membawa 40 orang untuk mau divaksin, kita beri hadiah.
Misalnya seperti diinapkan di hotel atau apa gitu loh.
Itu sudah kita lakukan.
Dan juga kita mengajak ya mall atau plaza-plaza.
Yang datang ke tempat mereka berbelanja, kita ajak mereka untuk melakukan vaksinasi, ya.
Itu kita saksikan sendiri, alhamdulillah.
Dan juga ini kami perlu menyampaikan ini, Mas.
Mudah-mudahan pemerintah pusat bisa mendengarkan.
Kami akan menyurati Direktorat Dukcapil, Direktorat Dukcapil.
Untuk bagaimana ya melaksanakan apa namanya.
Untuk bagaimana memberdayakan semua cara agar masyarakat mau divaksin.
Kami berharap ya semua pengelola apa ya pengurusan-pengurusan seperti KTP, KK dan lain-lain.
Yang berhubungan dengan pemerintahan.
Itu kita mintakan syaratnya dari masyarakat harus sudah divaksin.
Tapi kita masih menyurati dulu Direktorat Dukcapil di pusat.
Mudah-mudahan didukung itu, Mas.
Kita harus.
Kita masuk ke segmen terakhir dialog nanti.
Kita akan bicara soal pengawasan.
Seminggu PPKM darurat di Jawa Bali, CNN Indonesia juga menangkap masih banyak celah.
Terutama juga kurangnya pengawasan baik dari semua pihak terhadap aktivitas yang ada.
Belajar dari situ, bagaimana pengawasan akan diberlakukan di kota Anda masing-masing per mulai Senin besok.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Terakhir saya masih bersama dengan Wali Kota.
Wali Kota Balikpapan. Saya ke Pak Rahmat sekarang. Pak Rahmat memastikan bahwa semua aturan akan
Berjalan dengan maksimal, tidak minim pelanggaran dari masyarakat. Bagaimana
Pengawasannya, apalagi kita tahu.
Ke depan juga ada momen Hari Raya Idul Adha yang
Tentu perlu diatur bagaimana masyarakat bisa.
Menahan diri dan lain sebagainya. Ya, terima kasih Bang Reinhard. Kita juga mensosialisasikan kepada warga, mengumpulkan juga petinggi, para tokoh agama, ulama, dan juga tokoh masyarakat untuk menyampaikan bahwa instruksi Pak Mendagri ini betul-betul bisa kita terapkan.
Karena ini adalah tidak lain dan tidak bukan adalah.
Selatan kita memang jauh.
Lebih penting dibanding.
Pribadi dan golongan.
Dengan instruksi dari Pak Mendagri.
Termasuk ibadatan kita.
Kita sudah komit untuk menjalankan instruksi.
Kita cukup di rumah saja.
Bukan berarti dilarang.
Kemudian ada pembatasan juga.
Termasuk juga sholat Id nanti.
Artinya kita menganjurkan.
Untuk kita sholat berjamaah di rumah.
Untuk di lapangan maupun di masjid untuk sementara.
Seperti tahun-tahun kemarin.
Idul Fitri waktu awal-awal COVID pun demikian.
Taat selama ini terhadap aturan dan relatif lebih.
Masukan dan bahkan instruksi dari pemerintah.
Selama ke-16 kita ketahui bahwa warga Balikpapan sangat taat.
Terhadap pemerintah, instruksi dari pemerintah.
Baik, Pak Rahmat, saya ke Pak Bobi kalau begitu.
Bagaimana dengan Medan, Pak Bobi?
Seperti apa nanti pengawasan dan juga untuk mendorong.
Masyarakat lebih disiplin, terutama pada imbauan-imbauan.
Dan ada momentum Idul Adha yang juga perlu diantisipasi bersama.
Kami memang pemerintah Kota Medan.
Sudah melakukan komunikasi dengan MUI.
Dengan tokoh-tokoh masyarakat dan tokoh-tokoh agama lainnya.
Untuk sosialisasikan, saya sepakat dengan Bapak Wali Kota Balikpapan tadi.
Kami pemerintah Kota Medan juga melarang ibadahnya.
Bukan melarang untuk melaksanakan takbiran.
Yang kami tekankan ke masyarakat melalui tokoh-tokoh agama adalah.
Melarang keliling.
Melarang takbiran yang menyebabkan pengumpulan massa.
Sedangkan masjid-masjid yang mengumandangkan takbiran.
Ini masih sangat diperbolehkan.
Ini diperbolehkan asal takbiran tidak melanggar konsep dari prokes.
Yang sudah pernah kita lakukan kemarin pada saat Idul Fitri.
Alhamdulillah di Kota Medan kemarin bisa dikatakan berhasil.
Pada saat kita melaksanakan pengetatan untuk pelarangan takbir keliling.
Ini bisa kita lakukan lagi untuk di Idul Adha kali ini.
Dan untuk sholat id.
Sudah kita informasikan.
Tidak melarang sholatnya.
Namun kita pastikan untuk melakukan sholat Id di rumah masing-masing.
Tidak boleh di lapangan dan tidak boleh dilakukan secara berjamaah di masjid.
Kalau di berjamaah di rumah tentunya diperbolehkan dengan keluarga masing-masing.
Dan untuk pelaksanaan pemotongan hewan kurban.
Memang dari instruksi.
Tertera di situ bagaimana untuk melakukan pemotongan hewan kurban.
Disarankan untuk atau diinstruksikan untuk melakukan di RPH.
Namun melihat jumlah masyarakat Kota Medan.
Jumlah masjid yang ada di Kota Medan.
Kami memiliki 1.115 masjid di Kota Medan saja.
Dan yang berpotensi melakukan potongan hewan kurban.
Apabila hanya dilakukan di RPH, tentunya.
Total hewan kurban dan luas wilayah Kota Medan.
Tidak memungkinkan untuk dilakukan pemotongan hewan kurban.
Di RPH yang dimiliki oleh Kota Medan.
Karena hanya ada dua titik saja yang dimiliki untuk adanya RPH.
Namun dengan itu kami masih memperbolehkan.
Untuk melaksanakan pemotongan hewan kurban di masjid.
Ini akan kita bentuk juga panitia dari pemerintah.
Kota Medan dan Forkopimda.
Kita sudah sepakat akan kita bentuk panitia kurban juga.
Di masjid-masjid yang ada.
Namun yang paling penting ini adalah bagaimana pembagian.
Daging kurban yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Ini juga sudah kami sepakati bagaimana pembagian.
Daging kurban nanti akan kami bagikan secara door to door.
Atau langsung ke masyarakat.
Melalui perangkat kami sampai yang tingkat yang paling bawah.
Karena Kota Medan tidak memiliki RT dan.
RW ini memiliki kepala lingkungan.
Nanti akan dibagikan sampai ke tingkat kepala lingkungan.
Dengan Babinsa dan Babin Kantipmas.
Serta nanti kami akan memperdayakan.
Memang ini akan kami komunikasikan ke depannya.
Remaja-remaja masjid yang ada di setiap setiap masjid.
Ini akan kita berdayakan dan akan kita rekrut.
Untuk bisa menjadi pembagi daging kurban.
Sejauh ini seperti itu.
Yang akan kami lakukan. Oke, saya.
Pak Henry terakhir, Wali Kota Padang.
Pak Henry, bagaimana memastikan prokes tetap dijalankan?
Terutama nanti ketika ada Hari Raya Idul Adha.
Bagaimana kesiapan Kota Padang?
Apakah anjurannya sama atau ada pertimbangan yang lain?
Terima kasih, Mas.
Kota Padang ya, semenjak 2020 kita sudah punya.
Ini adalah tim Satgas.
RT atau di kelurahan.
Yang terdiri dari.
Camat, lurah, PM.
Tokoh-tokoh masyarakat, pemuda, dan Babinsa, Babinsa.
Mas bersatu padu.
Menjaga dan mengawasi.
Kecamatan, 104 kelurahan, Mas.
Nah, ini akan kita.
Kalau memang besok kita sudah diarahkan untuk PPKM darurat.
Maka kita sudah siapkan itu.
Masyarakat bisa mematuhi.
Seperti yang pernah kita lakukan.
Dan khusus buat kegiatan.
Keagamaan dalam menyambut.
Sesuai dengan keputusan bersama dengan.
Gubernur Provinsi Sumatera Barat.
MUI Sumatera Barat.
Forkopimda Provinsi Sumatera Barat.
Kami yang untuk kota.
Ada 4 kota ya yang PPKM diperketat.
Padang Panjang, dan juga Kota Solo.
Waktu itu keputusannya.
Memakai masker sebelum masuk masjid.
Harus pakai masker.
Pengurus masjidnya harus.
Mengingatkan jemaahnya ya setiap melakukan.
Ibadah, baik itu di masjid, musola.
Gereja, vihara dan sebagainya.
Harus tetap prokes kesehatannya.
Jarak apa untuk beribadah.
Dan itu sudah kita putuskan bersama.
Sudah dimasukin lagi dalam.
Kelompok PPKM darurat.
Kita menunggu arahan dari Bapak Gubernur.
Forkopimda provinsi lainnya, apa tindakan kita.
Selanjutnya dalam menyambut.
Melakukan kegiatan keagamaan dan juga menyambut.
Karena di PPKM.
Diperketat kalau seandainya.
Kita tidak masuk ke darurat.
Diperbolehkan sholat Idul Adha.
Tidak keluar dari.
Masjid atau musola.
Di lingkungannya masing-masing.
Kita tidak mengizinkan.
Melakukan sholat di lapangan.
Cukup di masjid dan di musola.
Dan untuk pemotongan hewan kurban.
Daging kurbannya, cukup para panitia.
Yang mengantarkan ke rumah masing-masing gitu, Mas.
Dan itu nanti akan diputuskan finalnya adalah.
Besok ya dengan rapat dengan gubernur.
Dan forum yang lainnya.
Terima kasih banyak Bapak Bapak Wali Kota.
Pak Bobi, Pak Henry, Pak Rahmat Masud.
Kami apresiasi ketersediaan waktu Anda.
Untuk berbincang bersama dengan kami.
Mari kita lihat besok, semoga.
Semua skema yang sudah direncanakan.
Berjalan dengan maksimal sehingga bisa menekan.
Angka penyebaran COVID-19 di wilayah Anda.
Terima kasih banyak Pak Bobi, Pak Henry, Pak Rahmat.
Sehat selalu, selamat malam.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.